Jumlah warga yang sembuh dari COVID-19 di Kota Tangerang Selatan terus bertambah.
Pada Jumat pagi, 35 pasien yang menjalani isolasi di rumah lawan COVID-19.
Telah dinyatakan sembuh dan dipulangkan.
Termasuk seorang bidan dan bayi yang berusia 5 bulan.
Menurut Koordinator Rumah Lawan COVID-19,
Ke-35 pasien itu sebelumnya tidak mengalami gejala.
Dan terpapar akibat klaster keluarga.
Rahma Khawla, seorang bidan yang sembuh,
Mengaku terkejut ketika ia dinyatakan positif COVID-19 sebelumnya.
Sebelumnya, 7 anggota keluarga di kota Sidoarjo, Jawa Timur.
Dinyatakan sembuh dari COVID-19 pada Senin 5 Oktober.
Suharjo dan Morina beserta lima orang anaknya.
Sudah dapat beraktivitas seperti biasa.
Mereka sebelumnya melakukan karantina mandiri.
Sejak bulan Juli hingga Agustus 2020 kemarin.
Suharjo dan keluarga dinyatakan positif COVID-19.
Setelah menjalani tes swab.
Mereka menjalani tes setelah orang tua dari istri Suharjo.
Meninggal dunia akibat COVID-19.
Suwarjo dan keluarga sempat merasa ketakutan dan depresi.
Saat dinyatakan positif COVID-19.
Sebenarnya yang membuat kita sembuh itu adalah
Dari diri kita sendiri.
Itu yang faktor paling utama.
Ketika kita merasa bahwa kita sehat.
Itu harus terus tetap dikatakan bahwa kita sehat.
Kita sehat, kita sehat.
Walaupun kita sebenarnya masih sakit.
Tapi kita harus katakan itu tetap sehat.
Kemudian faktor yang lain itu dukungan keluarga.
Yang ketiga, faktor dari lingkungan.
Pada Rabu 7 Oktober,
Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Jakarta.
Telah memulangkan sebanyak 548 pasien.
Yang sudah dinyatakan sembuh.
Atau tidak reaktif.
Hingga 8 Oktober, jumlah pasien yang dirawat di Tower 6.
Dan 7 rumah sakit darurat Wisma Atlet.
Mencapai 1.496 orang.
Berdasarkan data dari covid19.go.id,
Jumlah kasus sembuh mencapai lebih dari 247 ribu kasus.
Sementara sejak 3 Oktober lalu,
Tren kasus sembuh bertambah lebih dari 3.400 kasus perharinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.